Enak juga ya, punya rumah dekat kafe. Jadi bisa makan kapan aja. Ya.
Nggak kapan aja juga, kapan punya uang aja. Mbak bisa aja. Jangan, Bu. Saya mau pulang, Bu. Mbak Isah. Onde mande.
Ini baru satu macem nih, belum yang lainnya.
Mana yang pesen bawel banget lagi.
Tadi nelfon, minta tambah masing-masing 10.
Untung masih ada bahannya, kalau kagak kan repot.
Mak, dulu ngeluh gak ada pesenan.
Sekarang banyak pesenan.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Lu kapan dapet jodohnya?
Si Ani udah, si Udin udah.
Biarin gua ajarin lo sini gimana cara naklukin cewek.
Cewek itu butuh perhatian.
Contohnya kemarin pas gue ingat hari ulang tahun perkawinan gue sama si Tati.
Dia seneng banget.
Ya sayang aja kuenya jelek, tapi dia senang.
Gue juga perhatian, Jak, sama Ineke.
Nih lo liatin itu.
Gue nanyain, udah makan belum?
Ya belum tahu lah, orang belum bales.
Anterin saya ke Rawa Bebek 8 ya.
Pur, selamat nunggu balasan.
Ntar sial lu habis nabrak kucing hitam.
Atau tahayul.
Bang, beneran ngojek kagak?
moh untuk omg dua

Gue si Indro, prak toprak toprak.
Abis itu baru gua kue ape.
Terserah lu dah.
Eh, Man, lu tahu angkot ke kebun kacang nggak?
Nah, kalau ke kebun kacang, dari sini lu naik angkot 09 atau enggak 08.
Gue salah ngasih tahu Bu Nurmala dong.
Dulu, Mbak, maaf.
Maaf, Mbak, bensinnya habis.
Meterannya rusak, Mbak.
Ya emang karena kagak beres meterannya.
Saya juga tahu kalau nggak bener berarti rusak.
Maksud saya kalau nggak bener kenapa ngojek?
Tembak, Pak.
Belum nyampe udah minta ongkos.
Kata Bang Deddy, angkot nomor berapa?
Numpang tanya, kalau Kopaja nomor 19 lewat sini ndak?
Kopaja nggak lewat sini, bukan lewat sini mikrolet.
Bang, bensin bang 2 liter.
Wah, bensin habis, Bang.
Kaka Pur, tolong antar beta pulang.
Tumben jam segini baru pulang lu.
Iya kaka, tadi beta ketiduran di kantor.
Tapi kok masih ngantuk?
Karena beta masih kurang tidurnya gagah.
punyaku pakai sepatu betanya pun
kalau mau nikmatin dengan itu seperti apa
Duduk doang, kagak bakalan.
Kopi. Terus saya harus ngapain, Bang?
Ya ngapain kek lu bantuin gua?
Dari mana? Capek banget kayaknya.
Jauh amat sampai ke sini. Kenapa nggak di pom bensin?
Kalau di pom bensin justru lebih jauh muter-muter.
Pakai nyebrang segala.
Iya juga sih.
Enak juga ya, punya rumah dekat kafe.
Jadi bisa makan kapan aja.
Ya nggak kapan aja juga, kapan punya uang aja.
Mbak bisa aja.
Onde mande, jangan pulang. Kita labrak saja Bang Harunnya.
Tapi saya nggak tahan lihatnya, Bu.
Makanya indah usah dilihat. Ayo kita labrak.
Udah terlanjur liar.
Mbak Isah. Eh.
Berkasnya udah disiapkan?
Itu di depan.
Kira-kira berapa lama?
Semuanya sama mobil saya urus sekarang.
Nanti siang saya kembalikan mobilnya.